Kalau sedang musim hujan begini ya, memang instalasi listrik ini juga salah satu hal yang harus kita coba perhatikan.
Tidak hanya di rumah tapi juga di tempat umum.
Bisa jadi ada korsleting atau isolatornya terbuka bisa menyebabkan tersengat.
Iya, nah guru dan dua orang siswa sekolah Madrasah Atofik di Cilincing, Jakarta Utara ini tersengat aliran listrik pada Selasa pagi.
Dan akibat kejadian tersebut seorang siswa ini bahkan sampai meninggal dunia.
Rafli, siswa kelas 8 Madrasah At-Taufik, tak sadarkan diri setelah tersengat listrik saat hendak masuk sekolah Selasa pagi.
Rafli tersengat listrik saat memegang pagar rumah warga yang berada di samping sekolah di kawasan Kebantenan Cilincing, Jakarta Utara.
Belakangan diketahui pagar tersebut dipasangi tiang lampu untuk penerangan jalan.
Seorang guru bernama Cecep dan siswanya Heru yang berusaha menolong korban juga ikut tersetrum dan pingsan.
Ketiganya langsung dibawa ke RSUD Cilincing, namun nyawa Rafli tak terselamatkan.
Ya, saya kira dia kena stroke gitu.
Namanya kejang. Dia pegangan besi, pegangan pagar.
Akhirnya saya tolong, saya juga kesetrum.
Selanjutnya saya nggak tahu lagi. Nggak tahu lagi.
Itu.
Dua-duanya murid Bapak.
Usai disemayamkan di rumah duka, jenazah Rafli Ramadhani Putra dimakamkan di tempat pemakaman umum Semper, Jakarta Utara, Selasa sore.
Orang tua korban mengaku ikhlas dengan kepergian anak pertamanya ini.
Namun demikian, aparat Polsek Cilincing.
Sudah mengamankan dua saksi untuk dimintai keterangan.
Kita sudah melakukan pemeriksaan terhadap dua orang saksi yang ada di TKP.
Kita juga sedang intensif mencari dari mana sumber aliran listrik tersebut yang mengakibatkan adanya kebocoran.
Tentunya kita juga akan bekerja sama juga dengan pihak PLN.
Kasusnya kini masih dalam penanganan Polsek Cilincing, Jakarta Utara.
Fakih Haitami, Jakarta.